Kita tidak bisa terus-menerus di dalam penjara ini. Ya, tentu saja kita harus memikirkan itu, Raden.
Sudah benar-benar keterlaluan.
Dia sudah menghukum.
Dan juga istrinya.
Kalau aku terbebas dari hukuman ini.
Aku akan membalas.
Semua perbuatan Rai Prabu Siliwangi.
Aku bersumpah, Raden.
Tidak ada gunanya.
Terus memaki Kanda Prabu.
Lebih baik kau pikirkan saja bagaimana caranya.
Kita bisa bebas dari penjara busuk ini.
Ini makanannya dimakan.
Bebaskanlah kami dari sini.
Kami tidak bisa karena kami hanya menjalankan tugas.
Tidak punya hati nurani.
Raka, kau kenapa?
Prajurit, cepat panggilkan tabib.
Raka, bertahanlah Raka.
Mau apa kau kemari?
Aku paling tidak suka mempunyai murid pecundang sepertimu.
Aku tahu kau baru kalah bertarung.
oh kau lang
Memang kalah.
Dari seorang kakek-kakek.
Dia bisa mengeraskan tubuhnya sekeras besi.
Aku tidak bisa menembus ilmunya.
Aku mohon ampun, Nyai.
Jadi kau bertarung dengan kakek sialan itu.
Apa yang Yunda lakukan, Yunda? Yunda.
Apa yang Yunda lakukan, Yunda?
Nekat gantung diri, Yunda.
Sudah tidak berguna.
Mempunyai perempuan lain.
Ini semua karena kau, Asta.
Kurang ajar, rasakan ini.
Aku harus menghadapinya. Aku tidak boleh berdiam diri saja.
Baiklah, aku akan menyembuhkan lukamu dan memberikan hawa murniku kepadamu.

Aku akan membantumu untuk menghadapinya.
Sudah lama aku tidak menemui laki-laki itu.
Karena aku sedang mengasah ilmu kanuraganku untuk menghadapinya dan memusnahkannya.
Jadi, mulai sekarang aku akan membantumu mendampingimu untuk bisa menghadapinya.
Terima kasih, Nyai Guru.
Bisa-bisanya dia membuat Rukmi seperti ini.
Aku harus mengobati.